Pendukung dan relawan sejumlah kontestan pada Pilkada serentak 2018 melakukan cukur rambut beramai-ramai.
Aksi ini dilakukan sebagai ungkapan rasa syukur atas kemenangan yang diraih oleh calon dukungan mereka.
Tim pemenangan pasangan Khofifah Indar Parawansa dan Emil Dardak langsung melampiaskan kegembiraan.
Dengan bersujud syukur usai mengetahui hasil quick count pasangan mereka mengungguli pasangan Gus Ipul Putih.
Relawan kemudian menggelar aksi cukur rambut beramai-ramai.
Sujud dan potong rambut ini sebagai ungkapan rasa syukur atas kemenangan Khofifah Emil sekaligus untuk memenuhi nazar mereka.
Meski dalam hitungan cepat Khofifah menang, namun tim pemenangan akan terus mengawal hingga hitungan manual KPU tuntas.
Kemenangan sementara pasangan Ganjar Pranowo dan Taj Yasin di Jawa Tengah mendatangkan rezeki dadakan bagi tukang pangkas rambut.
Pasalnya, mereka mendapatkan order dadakan.
Dari para relawan Ganjar Yasin untuk mencukur gundul rambut mereka.
Belasan relawan PDI Perjuangan di Ungaran ini Rabu sore menggelar acara Gundul Bersama.
Acara ini dilakukan sebagai bentuk syukur atas kemenangan sementara Ganjar Yasin dari hasil perhitungan cepat.
Sementara di Lumajang, Jawa Timur, kemenangan pasangan calon bupati dan wakil bupati Thoriqul Haq Indah Amperawati versi real count Partai Kebangkitan Bangsa.
Dirayakan dengan melakukan.
Pesta kembang api dan cukur rambut sebagai ungkapan rasa syukur atas kemenangan pemilihan kepala daerah tersebut.
Perayaan dilakukan di posko pemenangan pasangan calon bupati dan wakil bupati Lumajang nomor urut 1, Thoriqul Haq Indah Amperawati di Jalan HOS Cokroaminoto, Lumajang.